Sementara itu, pasca gempa bermagnitudo 5,9, warga Lumajang, Jawa Timur mulai membenahi bangunan rumah mereka yang rusak.
Data BPBD Kabupaten Lumajang mencatat terdapat 26 rumah warga di tiga kecamatan yang rusak akibat gempa.
Sabtu pagi, warga Dusun Tulongrejo, Desa Pasru Jambe, Lumajang, Jawa Timur, bergotong royong membenahi tempat tinggal seorang kakek berusia 74 tahun yang rusak akibat gempa.
Guncangan gempa yang berdurasi sekitar 7 detik tersebut membuat dinding, teras, kamar, hingga atap rumah runtuh.
Beruntung saat gempa terjadi, seluruh penghuni berhasil keluar rumah.
Anaknya yang belakang itu langsung menyelamatkan bapaknya yang di sini.
Keadaan gelap, langsung diseret aja keluar.
Waktu itu sakit ya?
Takutnya kalau ada.
Gempanya itu sampai roboh ini rumah, jadi langsung diangkut ke luar.